Pada hari ini merupakan hari wisuda mendiang Brigadir Nofriansyah Yosua Huta Barat.
Yang digelar di Universitas Terbuka Convention Center Tangerang Selatan, Banten.
Sang ayah Samuel Hutabarat datang mewakili Brigadir Yosua.
Untuk menerima ijazah yang diserahkan oleh Rektor UT.
Sosok Brigadir Yosua menjadi wisudawan terpilih yang diundang.
Karena UT hanya mengundang wisudawan dengan IPK minimal 2,5.
Almarhum lulus sebagai mahasiswa program studi ilmu hukum.
Fakultas Hukum dan Ilmu Sosial dan Ilmu Politik.
Universitas Terbuka dengan IPK 3.
Yang masuk dalam kriteria nilai memuaskan.
UT memberikan apresiasi atas peraihan Brigadir Yosua.
Sebagai salah satu mahasiswa yang IPK memuaskan tersebut.
Dengan memfasilitasi dan juga mengakomodir.
Kehadiran dari kedua orang tua almarhum.
Untuk hadir di UTCC pada hari ini.
Ayah Brigadir Yosua Samuel Hutabarat hadir untuk mewakili wisuda anaknya.
Di Universitas Terbuka Tangerang Selatan, Banten.
Apa harapan keluarga dari Brigadir Yosua?
Menanggapi perkembangan penyidikan Polri.
Kami terhubung dengan rekan kami.
Ada produser lapangan CNN Indonesia Putih Vanfudi.
Langsung dari UT atau Jakarta tampaknya.
Selamat siang, Putih.
Siapa saja yang hadir dalam wisuda Brigadir Yosua pada hari ini?
Dan apa komentar dari ayah almarhum terkait dengan wisuda mendiang Yosua?
Selamat siang Heranov dan juga pemirsa.
Baru saja selesai acara wisuda.
Di Universitas Terbuka Convention Center Tangerang Selatan ini.
Tadi setelah kloter pertama berlangsung.
Yaitu 500 mahasiswa atau 500 wisudawan.
Yang telah menerima ijazahnya dari rektorat.
Yang diserahkan langsung oleh Rektor Universitas Terbuka.
Kemudian dilangsungkan penyerahan ijazah.
Ayah Brigadir Joshua Samuel Huta Barat ini sebagai simbolis.
Bahwa seharusnya Brigadir Yosua juga mengikuti wisuda pada hari ini.
Namun karena memang musibah yang menimpa pada bulan lalu.
Menimpa Brigadir J pada bulan lalu.
Sehingga penyerahan ijazah ini diberikan kepada orang tua.
Atau ayah dari Brigadir J Samuel Hutabarat ini.
Tadi suasana di dalam auditorium berlangsung haru seperti itu.
Setelah prosesi penyerahan ijazah.
Tidak hanya sang ayah ataupun kerabat.

Wisudawan wisudawan lain juga tampak menangis terharu.
Begitu melihat prosesi penyerahan ijazah bahwa seharusnya yang menerima ijazah adalah Brigadir J.
Tetapi karena ada peristiwa nahas yang menimpa Brigadir J, maka proses tersebut berlangsung secara simbolis kepada sang ayah saja.
Jika Anda bertanya siapa saja yang datang menghadiri acara wisuda Brigadir J ini, kedatangan ini diwakilkan oleh sang ayah Samuel Hutabarat itu sendiri bersama kuasa hukumnya.
Kemudian juga oleh Ketua Komunitas Civil Society Irma Hutabarat beserta juga sang kerabat dari ibu Brigadir J itu sendiri, yaitu Tesi Nambela.
Seharusnya memang Ibu Brigadir J yang diundang untuk datang ke gedung wisuda di Universitas Terbuka Convention Center ini.
Tetapi sang ibu mengaku belum sanggup untuk mendatangi wisuda karena masih trauma dan juga masih belum dapat mengikuti acara-acara yang berkaitan dengan.
Atau mengingatkan dengan sang anak Brigadir J itu sendiri, sehingga diwakilkan oleh kerabat dari sang ibu itu sendiri.
Dan tadi juga sudah berlangsung prosesi wisuda, setelah berlangsung maka dilakukan konferensi pers dari Rektorat Universitas Terbuka.
Bersama dengan keluarga.

Sedihnya ketika menerima ijazah yang diberikan oleh Rektor Universitas Terbuka yaitu Ojat Darojat.
Ia mengatakan bahwa cita-cita yang pendidikan tinggi merupakan cita-cita yang diinginkan oleh Brigadir J.
Bahwa sebenarnya Brigadir J ini setelah selesai.
Menempuh pendidikan sarjana, maka Brigadir J ini sudah menyampaikan kepada kedua orang tuanya bahwa
Ia akan berencana untuk melanjutkan program S2 seperti itu atau program magister.
Untuk mendapatkan jenjang karir lebih tinggi, yaitu perwira polisi yang dicita-citakan oleh Brigadir J.
Namun sayang sekali setelah wisuda ini yang direncanakan akan berlangsung pada bulan Juli.
Tetapi diundur pada bulan ini, yaitu Agustus 2022.
Ternyata kejadian nahas.
Sudah menimpa Brigadir J sehingga tadi.
Hal itulah yang menjadi flashback oleh sang ayah dan juga kerabat Brigadir J yang tadi sudah datang menerima ijazah.
Mengingat kembali perjuangan Brigadir J yang telah menempuh masa pendidikan sarjana ini sejak tahun 2005.
Yaitu di unit program belajar jarak jauh Universitas Terbuka Jambi.
Brigadir J ini masuk pendidikan sarjana sejak tahun 2002.
Dan selesai pada April lalu.
Artinya ada jarak 7 tahun untuk Brigadir J menempuh program sarjana ini.
Ini dikarenakan dikatakan oleh sang ayah bahwa lamanya masa studi ini dikarenakan sibuknya Brigadir J akan penugasan keluar kota.
Sehingga ia harus menunda beberapa semester perkuliahannya.
Dan dari pihak Rektorat Universitas Terbuka sendiri bahwa Brigadir J ini merupakan salah satu mahasiswa yang mendapatkan nilai sangat memuaskan.
Sehingga inilah alasan rektorat mengundang pihak keluarga Brigadir J untuk datang langsung ke gedung Universitas Terbuka Convention Center.
Bahwa hanya wisudawan-wisudawan terpilih saja yang dapat melangsungkan wisuda secara langsung di dalam gedung.
Yaitu wisudawan yang memiliki IPK minimal 2,5.
Sementara Brigadir J sendiri ini sudah masuk dalam kriteria atau predikat IPK yang sangat memuaskan.
Oleh karena itu, Universitas Terbuka ini memberikan
Apresiasi kepada keluarga Brigadir Joshua.
Yaitu mengundang kedua orang tuanya dengan memfasilitasi dan juga memberikan akomodasi kepada orang tuanya untuk datang langsung ke dalam gedung rektorat.
Atau ke dalam gedung Universitas Terbuka Convention Center ini untuk melangsungkan kegiatan wisuda secara simbolis.
Dan dalam proses wisuda tadi memang suasana haru.
Tetapi tadi saya sempat bertanya juga kepada pihak keluarga Brigadir J.
Bahwa bagaimana tanggapan mereka.
Akan hasil otopsi yang ternyata hanya menunjukkan luka tembak.
Namun pihak Brigadir J ini masih belum dapat menyampaikan komentar tersebut.
Karena suasananya masih ada suasana haru mengingat dengan masa-masa perjuangan pendidikan Brigadir J itu sendiri.
Baik, singkat saja saya ingin tahu kapan ayah dari almarhum Yosua ini akan berangkat pulang ke Jambi.
Apakah hari ini atau masih mengawal ya dari kasus yang menimpa anaknya?
Karena kita tahu sepekan ini akan
Baik itu lembaga DPR.
Kemudian sidang etik juga akan dijalani oleh Ferdy Sambo pada pekan ini.
Ayah Brigadir J atau Samuel Hutabarat ini sudah tiba di Tangerang Selatan sejak semalam.
Tidak ada pengawalan khusus.
Baik ayah maupun kerabat lain yaitu Tesi Nambela dan juga Irma Huta Barat ini.
Datang ke lokasi wisuda.
Tidak ada pengawalan khusus dari aparat.
Tetapi memang ketika tadi pagi sudah sampai.
Mereka langsung berada di ruang VIP.
Sehingga kami para awak media ini tidak dapat berkomunikasi secara langsung atau wawancara secara langsung.
Selama proses wisuda atau proses sebelum wisuda itu sendiri.
Tadi proses wisuda selesai sekitar pukul 12.
Dan setelah itu melakukan konferensi pers kepada awak media sekitar 30 menit.
Dan setelah itu pihak keluarga ini akan langsung berangkat ke Jambi.
Dengan pesawat pukul 15.
Nanti Heranov, sehingga ketika tadi selesai konferensi pers.
Mereka langsung berangkat menuju Bandara Soekarno-Hatta untuk.
Untuk nanti pulang ke Jambi pada pesawat pukul 15.
Baik, terima kasih atas laporan Anda, Putih Vanfudi.
Langsung dari Tangerang Selatan, Banten.